Pemprov Jawa Tengah melepas keberangkatan 1.000 pemudik gratis di Stasiun Pasar Senen Jakarta.
Mudik gratis menggunakan kereta api ini jadi salah satu layanan yang disediakan Pemprov Jateng di masa libur Lebaran 2024.
PJ Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana melepas langsung keberangkatan para pemudik dalam program Mudik Gratis 2019.
Sebanyak 1.088 pemudik diberangkatkan melalui dua rangkaian kereta api di Stasiun Pasar Senen, Jakarta pada hari Minggu.
Keberangkatan pertama pada pukul 12 siang menggunakan 8 gerbong kereta api Jaka Tingkir.
Dan keberangkatan kedua pada pukul 16.50 menit menggunakan kereta api Menoreh.
Kita laksanakan di Stasiun Senen dan alhamdulillah tadi kami sudah temui mereka.
Kegiatan hari ini ada dua.
Dua ini ya, dua rangkaian yang akan dilakukan.
Rangkaian pertama jam 12 ini dengan menggunakan kereta api Jaka Tingkir.
Ada 8 gerbong ya.
Dengan kapasitas adalah 512 pemudik.
Layanan mudik gratis ini diketahui oleh para peserta.
Tahu infonya kita lihat dari Instagram.
Dari akun Penghubung Jateng.
Pemprov Jateng juga telah melepas keberangkatan mudik gratis menggunakan armada bus pada Sabtu kemarin.
Selain untuk memudahkan warga, program ini juga bertujuan untuk mengurangi kemacetan.
Cindy Permadi, Anggi Mendarwan, Kompas TV, Jakarta.